Inilah detik-detik sebelum seorang peserta pemecahan rekor tarik tambang di Makassar, Sulawesi Selatan.
Terjatuh dan menabrak pembatas jalan beton di Jalan Ratulangi, Makassar.
Nyawa Masyita, ibu dua anak ini tidak tertolong setelah mengalami pendarahan hebat di kepala.
Selain Masyita, beberapa peserta tarik tambang juga mengalami luka-luka.
Mereka kini menjalani perawatan di sejumlah rumah sakit di Makassar.
Kapolsek Ujung Pandang Kompol Sarifudin menyebut acara ini berlangsung tanpa adanya pemberitahuan ke kepolisian.
Saat ini pihaknya tengah mengumpulkan data dan bukti-bukti terkait kejadian ini.
Ada kegiatan di Car Free Day ini yang dilakukan tanpa ada pemberitahuan ke pihak kami yang ada di kepolisian. Baik.
Dari kegiatan ini ada beberapa orang yang jatuh korban.
Ada yang luka-luka, bahkan ada yang meninggal.
Yang saat ini sedang berada di rumah sakit, di beberapa rumah sakit di Kota Makassar.
Pemecahan rekor muri tarik tambang ini adalah bagian dari kegiatan pelantikan pengurus wilayah Ikatan Alumni Universitas Hasanuddin.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.